Pemerintah Saudi yang 8.000 itu kita akan bagi sesuai dengan undang-undang.
Sekian itu untuk 7.360 untuk jamaah reguler, selebihnya untuk jamaah haji khusus.
Nah, nanti kita akan sepakati di forum Komisi 8 ini. Itu aja.
Nah, itu. Apa? Fokusnya masih di lansia, Pak, atau ada?
Oh, kalau ini, kalau yang tambahan tidak.
Sesuai dengan antrian.
Sesuai antrian, ya.
Sesuai antrian ya.
Ya, Arab Saudi punya peraturan, kita punya peraturan, kan begitu.
Kita akan sesuaikan.
Jadi kita tidak akan mengikuti.
Mentah-mentah Saudi dan sebaliknya kan.
Masing-masing punya aturan dan kita akan.
Sinkronisasikan antara aturan di sana dan di sini.